Saking enaknya juga ya si poffertjes ini begitu lembut dan ada aftertaste caramelize itu masih tertinggal nih pas udah selesai makan.
Meski disajikan dengan tampilan berkelas, menu berbahan daging domba Garut itu masih ramah di kantong.
Pecinta volley juga, dari tim juga.
Sehingga saya dapat melakukan akan ke.
Ataupun di toko mall dan juga di tempat tempat yang lain.
iman bidi tuhan dhutti